Kami harapannya memang semoga ini bisa diterima masyarakat dan bukan cuma di apa lagunya aja ya.
Tapi nanti akan mendorong mereka jadi pengingat biar mereka selalu taat prokes, masker, dan vaksin segala macam.
Makanya dari awal, dari saat kantor kami memilih untuk memakai lagu Menanam Jagung.
Dan orang-orang yang kita tunjuk juga menurut kami adalah yang cocok nih untuk project sebesar ini gitu, untuk campaign sebesar ini.
Makanya kami mencoba menghubungi Mbak Carmenita untuk soal hak cipta.
Lalu kami menghubungi Uncle T, seniman di Jogja juga, namanya di Jogja udah luar biasa.
Lalu kami menunjuk juga musik produser juga dari sana, Mas Balan, semuanya dari Jogja.
Yang kita tahu kan Jogja memang lekat dengan seni, Mbak ya.
Iya betul, banyak seniman di sana memang ya. Ya, dari awal.
Dari awal memang kantor kami ingin ini tuh yang terbaik.
Dengan harapannya memang agar sampai ke masyarakat, bukan cuma hanya dilantunkan dan diingat.
Tapi juga membuat mereka menjadi pengingat kalau COVID itu belum selesai loh gitu.